Awal tahun ini Presiden Joko Widodo mengeluarkan instruksi untuk mempermudah izin investasi dan tenaga kerja asing ke Indonesia.
Menurut data Kementerian Tenaga Kerja, hingga saat ini jumlah tenaga kerja asing telah mencapai 126 ribu atau meningkat 69,8% jika dibandingkan pada akhir 2016.
Kementerian Tenaga Kerja akan mempermudah pemberian izin bagi tenaga kerja asing untuk bekerja di Indonesia.
Hal ini disampaikan Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri usai menghadiri rapat terbatas dengan Presiden di Istana Kepresidenan.
Semua akan ditata, akan diatur secara baik dengan prinsip dasar bahwa yang pada dasarnya boleh masuk, ya harus dipermudah.
Yang pada dasarnya tidak boleh masuk, misalnya pekerja kasar, ya nggak boleh masuk.
Nah, tapi jangan sampai terbalik-balik, misalnya yang.
sementara itu presiden joko widodo menyebutkan bahwa proses perizinan untuk menerima izin yang tidak dipermudah
Menggunakan tenaga kerja asing khusus akan bermuara lewat satu pintu saja.
Dan dalam penataan penggunaan tenaga kerja asing di Indonesia, pertama,
Saya minta agar proses perizinannya tidak berbelit-belit, ini penting sekali.
Karena keluhan-keluhan saya terima, perizinannya berbelit-belit.
Hingga saat ini jumlah tenaga kerja asing mencapai 100.
Atau meningkat 69,8% dibandingkan akhir 2016 sebanyak 74.813 orang.
Mayoritas tenaga kerja asing ini berasal dari Tiongkok.
Ironisnya, angka pengangguran di Indonesia cukup tinggi.
Menurut Badan Pusat Statistik, hingga bulan Agustus 2017, jumlah pengangguran di Indonesia mencapai 7 juta orang dari 128 juta angkatan kerja.
Dalam wawancara di Prime News pada
Maret 2018 yang lalu, Sekjen Organisasi Pekerja Buruh Indonesia menyatakan bahwa
China memberikan pinjaman kepada Indonesia sepaket dengan tenaga kerja dari Tiongkok.
Namun dari hasil temuannya yang didatangkan bukan hanya tenaga ahli,
Terdapat tenaga kasar yang seharusnya dapat diisi oleh tenaga kerja Indonesia sendiri.
Dengan semangat untuk bagaimana meningkatkan infrastruktur terus.
Kita punya keterbatasan di APBN.
Kita meminjam dari luar.
Orientasi sekarang pinjaman G2G-nya ke Cina kemungkinan besar akan terus meningkat.
Tapi memang akan didominasi oleh pekerja pekerja dari Tiongkok.
Nah, ini kembali persoalannya, saya sih hanya mau mengatakan begini.
Cina itu memberikan pinjaman pasti satu paket dengan barangnya dan tenaga kerja.
Kalau menurut saya pasti itu.
Ya, kalau dibilang.
Banyak tenaga kerja Tiongkok yang hadir di Indonesia, ya. Ya.
Dibilang skillful, saya mah bilang itu tenaga kerja kasar.
Saya kemarin baru dari Sulawesi Tenggara.
Artinya bisa disubstitusi oleh orang Indonesia sendiri.
Harusnya Indonesia yang bisa.
Baik, untuk mengelaborasi lebih jauh terkait dengan wacana hak angket yang akan digulirkan oleh sejumlah anggota DPR.
Terkait dengan Perpres Tenaga Kerja Asing ini, kita bergabung bersama produser lapangan.
Selamat malam, Angga.
Sudah sejauh mana yang Anda lihat dinamika di DPR terkait dengan usulan hak angket terkait dengan peraturan presiden tentang tenaga kerja asing?
Ya, selamat malam Indra.
Jika saya boleh ceritakan sedikit, memang awalnya apa yang disampaikan oleh DPR ini diusulkan oleh Fadli Zon.
Fahri Hamzah juga mengiyakan bahwa pimpinan DPR juga menyatakan akan.
Membuat sebuah angket seperti itu dengan bentuk panitia khusus dari DPR untuk perpres atau peraturan presiden tentang tenaga kerja asing.
Dan memang jika kita lihat lebih belakang lagi, sebelumnya Komisi 9 juga sudah mengadakan rapat.
Dan menurut mereka ada beberapa rekomendasi panitia sebenarnya yang juga belum dilaksanakan oleh Kementerian.
Akhirnya ada beberapa usulan dari beberapa fraksi di Komisi 9 yang ingin lebih memperdalam soal mengenai Perpres Tenaga Kerja.
Dan menurut Ketua Komisi 9 Dede Yusuf Effendi, ini memang kuncinya nanti apakah ini akan bergulir atau tidak hak angket ini.
Kuncinya nanti akan ditetapkan pada tanggal 26 April atau hari Kamis mendatang.
Di mana Komisi 9 akan melakukan rapat kerja atau rapat dengar pendapat juga.
Dengan Kementerian Tenaga Kerja untuk menjelaskan nantinya Kementerian Tenaga Kerja menjelaskan lebih jauh soal Perpres yang sudah ditandatangani oleh Presiden Jokowi ini.
Nantinya setelah pertemuan itu baru akan bisa dibahas di dalam Komisi 9 sendiri.
Apakah memang perlu dari hasil obrolan mereka atau hasil penjelasan dari Menteri Tenaga Kerja.
Apakah perlu ditingkatkan menjadi pansus atau panitia khusus hak angket seperti itu.
Jadi kuncinya ada pada tanggal 26 April mendatang.
Baik, Anggas, terkait pembentukan panja yang sebelumnya Anda singgung tadi juga terkait tenaga kerja asing ini.
Sejauh mana mereka telah menyelesaikan pekerjaannya, apakah apa saja kemudian yang dimaksud dalam isi rekomendasi itu?
Ya, ada tiga sebenarnya hasil rekomendasi dari panitia kerja yang juga dibentuk oleh Komisi 9.
Yang pertama, mereka ini merekomendasikan kepada pemerintah untuk merevisi peraturan.
Peraturan Menteri Tenaga Kerja yang memang saat ini dalam salah satu rekomendasinya adalah dalam Peraturan Menteri Tenaga Kerja ini tidak lagi mensyaratkan mengenai bahasa Indonesia sebagai syarat pekerja asing yang masuk ke Indonesia.
Itu salah satu yang saya garis bawahi.
Kemudian juga soal pengawasan di mana rekomendasi dari panitia kerja adalah soal harus dari tenaga kerja asing yang hingga saat ini juga masih belum dibentuk seperti itu.
Kawasan yang lebih jelas.
Lebih tajam dan juga setiap permasalahan yang dilaporkan misalnya oleh Badan Pekerja harus bisa ditindaklanjuti oleh pemerintah.
Jadi ada rekomendasi itulah yang menurut anggota Komisi 9 belum dilaksanakan.
Nanti pada tanggal 26 April setelah keluarnya perdalam lagi oleh Komisi 9, baru nanti akan diputuskan apakah memang dibutuhkan panitia khusus hak angket tentang peraturan presiden.
Tentang tenaga kerja.
jadi itu adalah pengawasan di mana rekomendasi dari panitia kerja asing ini yang dianggap melanggar undang undang nomor tiga belas tahun dua ribu tiga
Jika kemudian ini sudah sempat muncul, walaupun keputusannya nanti pada tanggal 26 seperti yang Anda singgung tadi.
Bagaimana dinamikanya, terutama respon begitu sementara ini dari sejumlah anggota DPR, terutama mereka yang berasal dari fraksi-fraksi pendukung pemerintahan Jokowi?
Ya, saya mencatat Indra, setidaknya sudah ada dua pernyataan.
Dari anggota di fraksi sebagai pendukung pemerintah, yakni dari Johnny Plate sebagai ketua fraksi Partai Nasdem yang tentu saja menolak, dan menurut Johnny justru yang lebih krusial adalah merevisi Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tentang tenaga kerja tersebut.
Kemudian dari fraksi Partai Golkar yang juga menyebut bahwa sebenarnya ini terlalu reaktif seperti itu jika memang akhirnya harus sebagai dimasukkan atau diusulkan sebagai pansus hak angket.
Lebih baik memang dijelaskan saja oleh Kementerian Tenaga Kerja lewat rapat dengar pendapat atau rapat kerja bersama Komisi 9.
Kemudian juga dari PDIP yang juga tentu saja menolak bahwa ini terlalu reaktif seperti itu dan akan lebih membuat gaduh kondisi perpolitikan saat ini.
Jadi sudah ada tiga yang berkomentar, sementara yang lain ini juga masih bersifat wait and see.
Tentu selain ketiga partai tersebut, mereka nanti akan memutuskan setelah penjelasan resmi dari Kementerian Tenaga Kerja.
Pada tanggal 26 April mendatang yang sudah dijadwalkan oleh DPR untuk dilaksanakan.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari gedung DPR RI.